Video amatir ini mengabadikan ulah seorang pemuda yang marah sekaligus kesal.
Karena terjaring razia penyekatan di ruas Jalan Raya Candi Sidoarjo, Jawa Timur.
Kejadian bermula ketika petugas menegur sang pria karena tidak mengenakan helm dan masker saat berkendara.
Teguran justru dibalas dengan makian dan perusakan papan imbauan PPKM darurat.
Aksi ini terhenti setelah petugas menenangkan sang pemuda.
Petugas kemudian mengantar pemuda ke keluarga karena diduga mengalami depresi.
Menurut petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Sidoarjo, kejadian ini berlangsung pada Jumat pekan lalu.
Dia bawa naik motor NMAX dari selatan. Dia nggak pakai masker, nggak pakai helm, diberhentikan sama Pak petugas tentara itu kan baik-baik, secara baik-baik. Dia malah marah-marah, malah menantang-nantang gitulah.
Taunya terus lari ke utara, terus habis itu balik lagi, yaitu merobohkan apa tulisan PPKM.
Di lokasi terpisah, Satgas
Penanganan COVID-19 membubarkan karapan sapi hias yang digelar di masa pemberlakuan PPKM level 4 di Desa Langasari, Kecamatan Saronggi, Sumenep, Jawa Timur.
Peristiwa ini terjadi Rabu lalu.
Menurut Kapolsek Saronggi, AKP Yudi, aksi pembubaran dilakukan untuk menekan angka penularan COVID-19 di Jawa Timur.
Terkait dengan pembubaran giat masyarakat berupa kerapan sapi hias yang terjadi kemarin di Desa Langsar, Kecamatan Saronggi.
Bubarkan bersama tim Satgas COVID-19 Kecamatan Saronggi. Kenapa? Karena dia tersebut telah menimbulkan keramaian dan kerumunan.
Massa. Bongkar ini. Hari ini saya tunggu, saya bongkar, dibongkar. Sementara di Jombang, masih di Jawa Timur, Satgas Penanganan COVID-19 di Kecamatan Mojowarno.
Membubarkan resepsi pernikahan di Dusun Ngemplak pada Rabu kemarin.
Pembubaran ini merupakan buntut dari tidak dikantonginya izin acara dan sanksi atas dilanggarnya aturan PPKM level 4.
Polisi akan memeriksa penyelenggara hajatan yang diketahui merupakan perangkat desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.